Api ini selain untuk menghangatkan tubuh kita, tapi api ini juga diibaratkan sebagai semangat, semangat yang selalu berkobar di dalam jiwa kita masing-masing.
Contoh, para pahlawan kita, para pejuang bangsa kita, seperti contohnya ada Pangeran Diponegoro, Cut Nyak Dhien, dan lain sebagainya yang Ustadz tidak bisa sebutkan satu persatu.
Mereka semua berjuang, berjuang dengan semangat yang berkobar.
Bila perlu, bakar, bakar.
Jangan dibakar deh, Bos. Di situ kan banyak anak-anak.
Ntar aja udah bakarnya kalau anak-anak udah pulang, tuh baru kita bakar, nggak apa-apa dah.
Iya bos, walaupun nggak ada anak kecil, di sana kan banyak binatang, bos.
Kasian kali sama binatang. Ntar kalau mereka kebakar, jadi sate dong.
Tuh bener, Bos. Gue juga nggak tega sebenarnya nih.
Bos, jangan dah. Kambing kan kagak punya dosa, masa kita bakar.
Bos tahu kan hati kita seperti kerupuk, walaupun agak keras.
Sudah, sudah, sudah, sudah, sudah.
Ini bukannya cari cara yang paling bagus.
Lu kok malah ceramah?
Udah, dengerin ya, dengerin baik-baik.
Sekarang juga kalian pergi ke peternakan.
Zaki pas mulu di.
Sekalian, para ustadz.
Sudah ada banyak makanan ya. Dan sebelum kita menyantap hidangan di depan kita ini, lebih baik.
Kita doa bersama-sama. Kalau gitu berdoa dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar.
Alhamdulillah, selamat makan. Silahkan menyantap hidangannya. Ini makanan apaan sih? Udah buat kamu aja deh. Ya udah santai aja kali. Gak ada spaghetti.
Apa? Yang lain apa? Lidah aku tuh nggak suka ya makan kayak ginian. Afwan Cecil, mendingan kamu.
Coba dulu deh masakannya. Masakan positif dijamin enak. Iya, Neng.
Kok kayaknya ada suara perut keroncongan ya? Gede banget lagi suaranya, kayak di loudspeaker. Hello, kalau
Emang kamu itu lapar, ya udah makan aja. Apalagi perutnya sampai keroncongan gitu. Tapi makannya.
Harus apa adanya. Gak usah minta yang aneh-aneh. Pakai protes segala lagi. Heh, ini aku makan tuh.
Karena terpaksa ya, biar aku tuh nggak dimarahin sama ayahku. Bukannya aku suka.
Itu kalau makan jangan cepet-cepet kali. Nanti kok keselak baru tahu aja. Bah, kok
Dibilangin dari tadi malah diam aja. Macam mana kau itu mau cari masalah?
Setelah ini kita akan ada acara api unggun ya. Emang ada acara api unggun ya, Pak Ustadz? Ada ya. Makanya semuanya ya.
Semuanya makan, fokus ya. Setelah itu akan ada acara api unggun. Kalau kalian makannya
Lama, kemalaman, nggak jadi api unggunnya. Ayo. Masakan positif mancul, mantap betul. Enak.
Nah, itu maksud saya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sekarang mari kita sama-sama menundukkan kepala kita. Kita merenung. Berkumpulnya kita pada malam hari ini.
Ketika beliau dulu.
Di dalam Gua Hira sendiri.
Menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala.
Melewati dinginnya malam.
Kemudian ketika zaman peperangan.
Dan Rasulullah SAW.
Menunggu esok hari.
Melalui malam yang dingin.
Namun beliau tetap istiqomah.
Dan kita juga patut mensyukuri.
Bahwa di tengah malam yang dingin ini.
Masih ada api.
Api yang memberikan kehangatan.
Kepada kita semua di tengah dinginnya malam.
Kita bisa ibaratkan bahwa.
Dinginnya malam adalah sebuah ujian.
Dari Allah Subhanahu wa taala.
Dan api unggun yang menghangatkan ini adalah.
Sebuah jalan keluar yang Allah berikan kepada kita semua.
Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tidak akan pernah memberikan ujian.
Di luar batas kemampuan umatnya.
Dan semoga kalian dapat mengambil hikmah.
Di malam hari ini.
Dan semoga kita semua.
Selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Silakan Ustadz Ridwan untuk meneruskan.
Api ini selain untuk menghangatkan
Tapi api ini juga diibaratkan.
Semangat yang selalu berkobar.
Di dalam jiwa kita masing-masing.
Para pejuang bangsa kita.
Seperti contohnya ada.
Pangeran Diponegoro, Cut Nyak Dhien, dan lain sebagainya.
Yang Ustadz tidak bisa sebutkan satu persatu.
Mereka semua berjuang.
Berjuang dengan semangat yang berkobar.
Hanya untuk memerdekakan negara kita.
Apakah kalian semua hanya diam saja?
Setelah negara kita sudah merdeka.
Perjuangan kalian belum selesai.
Kalian harus terus belajar.
Kalian harus terus berjuang.
Menimba ilmu sebanyak-banyaknya.
Sampai akhir hayat kalian.
Karena ingat, musuh kita.
Akan selalu menunggu kita.
Kalau kita lemah.
Sampai di sini fahim dong?
Wah, very good.
Di sana ada wong londo, Kal.
Apa tuh, Kak?
Di sini ada Haikal.
Biar aku aja ngadepin sendiri.
Roland bisa hadapi sendirian.
Iku yang namanya jagoan.
Oh, jagoan niku main.
One by one.
Beli satu gratis satu gitu.
Ya enggak lah.
Iku buy one get one tuh klero.
Iku baru namanya jagoan.
Ya.